Nah, kemudian juga bicara tentang ide ya, ada salah satu ide terbaik yang bisa dilakukan ketika berwisata yaitu wisata belanja.
Berikut ini adalah vlog yang akan mengajak Anda berwisata belanja di Tanjung Balai, Sumatera Utara sekaligus napak tilas perkembangan kebudayaan Islam di sana.
Ya, mari kita lihat bersama.
Masih dari Sumatera Utara dan saat ini saya berada di Jembatan Tabayang, jembatan terpanjang yang ada di Sumatera Utara.
Dengan panjang 600 meter, jembatan ini menghubungkan kota Tanjung Balai yang ada di belakang saya dan Kabupaten Asahan yang ada di depan saya.
Wah, lagi apa ini, Pak? Diam-diam baik ini.
Ngelihat-ngelihat inilah pemandangan di Tanjung Balai.
Oh, lihat pemandangan Tanjung Balai indah, Pak?
Wah, luar biasa. Tapi airnya ini heran kok keruh gini.
Oh, airnya keruh, Pak ya. Mungkin.
Banyak itu Apa rumput-rumputnya juga ke bawah air itu. Oh. Iya.
Berarti ini Pak, ini membuktikan bahwa kita harus menjaga kelestarian alam lebih baik lagi Pak.
Tapi air nggak apa-apa keruh, yang penting hati dan pikiran kita nggak boleh keruh, Pak.
Benar nggak sih katanya dibangun tidak menggunakan semen tapi hanya menggunakan tanah liat?
Itu belum bisa saya pastikan.
Belum, pokoknya saya lihat udah ada semen di dalam.
Oh, sudah ada berarti ya. Baik, baik.
Tapi ini semua intinya masih belum berubah secara.
Ya, kalau ini apanya ornamennya masih asli semua.
Zaman dulu ketika harga mic
Masih mahal dan juga belum ada teknologi pengeras suara ya.
Menara Masjid Sultan Ahmad Shah ini memang didirikan dan bisa dinaikin oleh muazin.
Jadi ketika waktu sholat tiba, muazin di sana mengumandangkan azan.
Yang bisa terdengar dari sekeliling masjid.
Ya. Oke lah.
Ayo kita hajar nih, ada barang apa aja di sana.
Sering dengar.
Monja itu sebenarnya berasal dari kata Monza.
Monza itu merupakan singkatan dari Monginsidi Plaza.
Karena dulu di sana baju-baju bekas dari Korea, dari Malaysia, dari Inggris, dari Amerika.
Beuh, baju band terkenal, boy.
Kalau
Biasanya yang dicek apa tuh Pak kualitasnya?
Oh.
Mereknya ya.
Ibu paham merek juga ya?
Ibu biasanya merek apa, Bu, yang dipakai?
Kalau dibeli itu merek apa?
Contoh yang paten apa tuh, Bu?
Contoh yang paten apa tuh, Bu?
Habis kita beli gitu nggak ada yang rusak, apa yang dicek biasanya?
Merek. Merek kualitasnya ini bahan luar. Oh.
Bahan luar ya.
Kalau bahan dalam negeri nggak mau Bu ya?
Kalau di mall itu 100 lebih, ini cuma 25. 25.

Ini berapaan, Kak, satunya? 2,5.
Boleh Bang, satunya ini berapa Bang?

Ribu satunya.
Mau beli berapa, Bang?